Ya, kita ke informasi berikutnya, umat muslim memadati Masjid Agung Sunda Kelapa di Jakarta.
Untuk memperingati malam nuzul Quran atau malam turunnya kitab suci Al-Quran bagi umat Islam.
Dan jemaah melakukan iktikaf sejak usai salat maghrib hingga salat subuh Rabu dini hari.
Puluhan umat muslim melakukan iktikaf di Masjid Agung Sunda Kelapa, Jakarta.
Iktikaf dilakukan pada malam ke-17 bulan Ramadan yang dikenal dengan malam turunnya kitab suci Al-Quran.
Pada iktikaf kali ini jemaah akan mendapatkan siraman rohani melalui ceramah dari dua ustadz, yaitu Ustadz Nur Alam dan juga Ustadz Ahmad Kainama.
Puncaknya adalah menunaikan sholat qiyamulail atau sholat tengah malam, yakni sholat tahajud dan juga witir.
Selesai sholat, para jemaah akan menggelar sahur bersama.